Bus kota dengan sistem pembayaran sampah siap dioperasikan di kota Surabaya.
Bus kota dengan kapasitas 68 orang ini akan melalui rute Jembatan Merah, Terminal Bungurasih.
Hanya dengan membawa sampah botol ataupun gelas plastik,
Masyarakat bisa mengendarai bus kota dengan fasilitas menyerupai angkutan bus di Jepang.
Yakni dengan fasilitas full AC, kamera CCTV yang terkoneksi langsung dengan monitor sentral.
Dinas Perhubungan Kota Surabaya dan dilengkapi dengan sistem sensor lampu merah.
Sehingga bus ini dijamin bebas lampu merah.
Langsung saja sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur. Rima,
Seperti apa peluncuran Surabaya Bus ini?
Ya, Fani, saya cukup beruntung sekali hari ini karena saya bisa menjadi orang pertama.
Yang masuk dan juga ikut menjadi salah satu penumpang yang mengendarai bus.
Pertama kali di Indonesia ini yang sudah dioperasikan di kota Surabaya pada hari ini.
Hanya dengan membawa sampah plastik jika untuk botol mineral ukuran 250 ml.
Kita bisa membawa 5 botol plastik. Kemudian untuk ukuran 500 ml kita membawa 3 botol plastik.
Sementara untuk ukuran gelas air mineral kita bisa membawa 10 gelas sampah plastik air mineral ini.
Untuk bisa mengendarai bis untuk dari jurusan Surabaya langsung menuju ke terminal.
Burasih Kota Surabaya beberapa rute perjalanan, yakni salah satunya juga bisa melewati Jalan Gubernur Suryo atau Grahadi.
Kemudian Darmo langsung menuju ke Ahmad Yani.
Bagi masyarakat yang ingin mengendarai bis ini, mereka bisa membawa sampah plastik.
Namun untuk sampah kresek tidak dibatasi kapasitasnya maksimal sampah plastik kresek.
Tapi mereka bisa membawa sebanyak-banyaknya tugas baik sampah mereka.
Kemudian akan dipilah langsung dan nanti akan ada 3 petugas yang bertugas di dalam bis tersebut.
Salah satunya adalah juga driver, kemudian dua petugas yang akan menjaga pintu.
Kemudian menjaga pintu ini yang akan langsung menerima sampah-sampah tersebut.
Dan sampah-sampah ini nantinya akan langsung diserahkan ke Bank Sampah Kota Surabaya.
Kemudian dikelola dan dibeli langsung oleh bank sampah tersebut dalam bentuk rupiah.
Nanti dikelola kemudian langsung diolah kembali menjadi sampah-sampah atau menjadi produk-produk yang bisa dipasarkan.
Seperti misalnya kerajinan.
Tas, kemudian juga kerajinan tempat-tempat pensil.
Kemudian kerajinan-kerajinan yang saat ini memang sudah ada di display di kantor Wali Kota Surabaya.
Seperti yang kita ketahui bahwa Kota Surabaya memiliki beberapa display produk-produk kreatif Kota Surabaya.
Yang nanti bisa memastinya bus-bus yang beroperasi dengan menggunakan sampah ini.
Ya, cukup luar biasa juga karena memang bus yang dibayar dengan sampah ini dengan fasilitas.
Yang tidak kalah modern dari fasilitas-fasilitas bis saat ini.
Ya, ini mereka dilengkapi dengan, ya ini bus-bus 10 bus ini dilengkapi dengan 12 kamera CCTV.
Kamera juga tidak akan perlu khawatir ada aksi kejahatan yang terjadi di dalam bus ini.
Karena memang CCTV ini langsung terkoneksi langsung dengan monitor sentral yang berada di Dinas Perhubungan Kota Surabaya yang dipantau selama
Jam. Sementara
Untuk operasional bis ini hanya dari pukul 5 pagi sampai pukul 10 malam.
Dan untuk fasilitas-fasilitas lainnya ada 40 kursi di sana yang tersedia.
Memang kapasitasnya 68, tetapi dengan warna orange.
Kursi warna oranye ini khusus untuk penumpang umum atau penumpang laki-laki.
Sementara untuk kursi warna merah khusus untuk mereka para lansia atau juga masyarakat yang di

Kursi warna khusus untuk perempuan.
Baik itu perempuan yang diutamakan adalah perempuan yang hamil pastinya.
Baik itu hamil muda ataupun hamil tua, dan mereka yang membawa anak kecil.
Mereka bisa menghuni dan difasilitasi langsung oleh petugas untuk diarahkan karena memang.
Tapi yang tersulit di sini bagi Wali Kota Surabaya tadi.
Saya sempat menanyakan bukan pada sistem pengoperasian.
Besok ini kebiasaan mereka yang biasa menggunakan mobil pribadi.
Menggunakan public transportation atau transportasi yang disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya saat ini.
Memang jalanan di kota Surabaya ini masih
Ya, sepertinya ada gangguan sinyal, kami mohon maaf dan terima kasih ya Karima atas laporan Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Nah, tadi kita sama-sama sudah melihat Surabaya Bus yang merupakan moda transportasi baru untuk warga kota Surabaya.
Di mana mulai beroperasi pada Sabtu ini dan tadi juga sudah sama kita saksikan diresmikan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Saya akan mengajak Anda melihat jalur mana saja yang akan dilewati dan bagaimana mekanisme naik bus baru yang bernilai 2,8 miliar per unit ini.
Kita langsung saja lihat, ini adalah rute Surabaya Bus yang bisa Anda saksikan mulai beroperasi dari pukul 6 hingga pukul 22 waktu Indonesia bagian Barat, dan halte bus ini dimulai dari titik halte Purabaya dan berakhir di halte Lajawali.
Dari Rajawali, bus kemudian kembali ke Surabaya. Namun jika Anda berangkat dari halte Purabaya menuju Rajawali, Anda akan melewati halte yang berbeda.
Sebagai gambaran, jika memilih rute Purabaya
Rajawali. Anda akan melewati halte Dukuh Manunggal, Rumah Sakit.
Bayangkara, Wonokromo, serta Rumah Sakit Darmo Belauran. Dan juga
Pasar Turi, Indrapura, dan berakhir di halte Raja Wali.
Ya, lalu kita lihat bagaimanakah mekanisme naik bus Surabaya ini. Ini
Menarik karena sementara selama ini Anda yang hendak naik bus harus membayar.
Dengan uang, Surabaya Bus menggunakan konsep yang unik, yaitu membayar dengan
Sampah. Dan berikut ini mekanisme untuk mendapatkan tiket perjalanan Surabaya.
Bus, di mana pertama Anda bisa membawa sampah plastik yang sudah dibersihkan.
Ke halte terdekat, lalu tukarkan sampah plastik yang sudah dibersihkan kepada
Petugas yang ada di halte. Dan juga selanjutnya petugas akan memberikan satu
Tiket dan tiket ini hanya berlaku satu kali, tidak lebih.
Asalkan tidak melewati batas waktu yang tertera pada tiket. Selain itu, bus ini juga
Dilengkapi fasilitas modern dan diklaim sebagai yang pertama di Indonesia, seperti
Adanya penyejuk udara, CCTV yang terkoneksi langsung dengan monitor sentral Dinas.
Perhubungan Kota Surabaya serta sistem sensor lampu merah sehingga bus ini.
Dijamin bebas lampu merah. Dan bagi Anda warga Surabaya, selamat menikmati Surabaya Bus.